Dalam beberapa hari terakhir, ribuan ulat bulu menyerang pemukiman warga di Magetan.
Selain menjijikan, serangan ulat bulu juga mengakibatkan gatal-gatal.
Warga hanya bisa membersihkan ribuan ulat tersebut dengan cara menyapu dan membakar.
Memasuki musim hujan, ribuan ulat bulu pohon jati ini menyerang sejumlah rumah warga.
Di Desa Bale Asri, Kecamatan Ngariboyo, Kabupaten Magetan.
Ribuan ulat bulu tak hanya menempel ke sejumlah dinding rumah.
Namun juga ke sejumlah kendaraan warga.
Meski tidak membahayakan, namun kedatangan ulat bulu membuat warga tak nyaman.
Karena juga menyebabkan gatal-gatal.
Untuk mengatasinya, warga hanya membersihkan dengan peralatan seadanya.
Sebagian warga juga mengaku takut sebab jumlah ulat bulu terus bertambah banyak.
Mereka berharap pemerintah segera merespon dan melakukan penyemprotan dengan pestisida.
Ini saat ini hanya dibersihkan, pakai dibunuh pakai kelup ini, diusik-usik gitu.
Udah mati, Mas.
Ya disapu aja.
Diduga ulat bulu tersebut berasal dari pepohonan jati yang berada tak jauh dari permukiman setempat.
Fenomena ini biasa terjadi di awal musim hujan ketika pohon jati mulai bersemi.
Inam Tohari, Magetan.